Ya, kita ke informasi pertama, Kejaksaan Agung menggeledah 4 tempat berbeda di kawasan Sentul dan sejumlah lokasi di Jakarta Selatan terkait sangkaan pencucian uang yang dilakukan oleh Jaksa Pinangki.
Selain itu, Kejaksaan Agung juga menyita satu mobil SUV milik Jaksa Pinangki seharga kurang lebih 1,6 miliar rupiah.
Inilah mobil BMW SUV X5 milik tersangka Jaksa Pinangki Sirma Malasari yang disita oleh Jaksa Agung Muda Tindak Pidana Khusus.
Direktur Penyidik Jampidsus Kejaksaan Agung Febri Ardiansyah mengatakan penggeledahan dan penyitaan ini dilakukan terkait dengan sangkaan pencucian uang yang kini juga menyandung Jaksa Pinangki.
Namun Febri tidak menjelaskan lebih detail lokasi apa saja yang digeledah oleh penyidik Jampidsus Kejaksaan Agung.
Sementara itu, Kejaksaan memastikan bahwa Jaksa Pinangki tidak terlibat dalam pengurusan peninjauan kembali atau PK Joko Chandra di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan.
Febri menegaskan Jaksa Pinangki hanya terlibat dalam pengurusan fatwa Mahkamah Agung untuk Joko Chandra.
Hingga hari Senin saya sudah dilaporkan.
Ada 4 tempat yang dilakukan penggeledahan.
Kenapa dilakukan penggeledahan? Ini terkait dengan sangkaan TPPU terhadap Jaksa Pinangki.
Kebetulan telah diperoleh satu buah mobil BMW ya.
Rekan-rekan sudah lihat dan ini akan terus dikembangkan.
Tapi ada percepatan pemberkasan.